Ratusan anggota perguruan silat yang sedang melakukan konvoi terlibat bentrok di tengah jalan raya Kabupaten Tuban, Jawa Timur pada Jumat dini hari.
Ya, adu mulut antara anggota perguruan silat ini sempat berubah menjadi adu fisik. Sejumlah pendekar terlibat baku pukul dengan sesama anggota perguruan silat.
Kericuhan terjadi saat ratusan anggota perguruan silat yang dalam perjalanan melintasi kota Tuban dihentikan oleh aparat gabungan TNI Polri.
Mereka diminta untuk putar balik dan kembali pulang ke rumah masing-masing.
Rasa kecewa, mereka langsung berkumpul menutup jalan raya.
Akibat peristiwa ini, arus lalu lintas Tuban Bojonegoro sempat terganggu.
Kendaraan dari dua arah tidak dapat melintas.
Dan karena sudah mengganggu ketertiban umum, aparat polisi dan TNI langsung terjun membubarkan massa.